Dan apa yang Tupai katakan?
Wow, apa kau mulai berima lagi?
Tapi ini bukan Berima.
Perkenalkan Olivia, Carrie, dan Tabi.
Tiga teman petualangan yang selalu menyukai sesuatu.
Mereka masing-masing memiliki satu kemampuan khusus.
Olivia bisa berjalan di apa saja.
Air, awan, daun, bahkan udara.
Carrie bisa menurunkan hujan kapan saja.
Dan Tabby bisa berbicara dengan hewan.
Oh, kau lapar.
Dia tidak lapar.
Dia yang lapar.
Dan sekarang, berkumpul di hutan Amazonia.
Ketiga sahabat ini berencana untuk mengambil kunci emas yang mistis.
Kunci emas itu adalah mitos.
Dengan semua yang telah kita lihat selama bertahun-tahun ini, tidak ada mitos.
Menurut Tupai, peta kunci emas rupanya terletak pada anak kecil.
yang tinggal di desa.
Selatan.
Letaknya tidak jauh dari sini, kita bisa memeriksanya.
Kau harus berhenti berbicara dengan hewan hewan ini.
Wow, santai saja.
Jangan terlalu kasar.
Kami berterima kasih atas bantuanmu.
Ini untukmu.
Olivia, Carrie, dan Tabby saling kenal sejak mereka berusia 8 tahun.
Mereka sering bertemu di hutan dan bermain game petualangan.
Serta berlarian di sekitar pepohonan.
Saat mereka berusia 10 tahun, mereka menyadari kekuatan mereka.
Dan mereka begitu sangat bersemangat.
Aku adalah ratu dunia.
Namun sayangnya, keluarga mereka tidak melihatnya seperti itu.
Mereka pasti penyihir jahat.
Ini tidak baik untuk desa kita.
Mereka harus pergi.
Ibu tidak peduli yang mereka katakan.
Kau spesial dan juga kuat.
Ingatlah, kekuatanmu spesial.
Dan kau bisa melawan kejahatan apa pun selama tetap bersama.
Jaga dia baik baik.
Ketiga anak itu dikirim untuk.
Orang bijak aneh yang tinggal jauh di dalam hutan.
Maafkan ayah, Olivia anakku.
Ayah tidak bisa.
Selamat tinggal, ayah.
Gunter mengajari gadis-gadis itu segalanya.
Ah, kenapa berisik sekali?
Karena sudah selesai.
Bejana itu memberitahumu bahwa makanannya sudah matang.
Aku tidak suka memasak.
Memasak adalah keterampilan bertahan hidup.
Kau tidak bisa makan semuanya mentah, bukan?
Dan dengan usaha dan dedikasinya.
Tabby, Carrie, dan Olivia menjadi pejuang yang kuat dengan.
Hati yang lembut.
Apa kita yakin akan pergi ke desa ini?
Maksudku, mencari anak kecil dengan peta.
Apa yang terjadi di sini?
Siapa yang melakukan ini?
Cepat sembunyi ke semak-semak.
Aku tidak bisa mendengarnya.
Tapi dia terdengar marah.
Kemarahannya lah yang menghancurkan desa-desa.
Kau benar, Miko.
Ada yang tidak beres di sini.
Kita cari tahu apa yang terjadi.
Aku tahu cara melakukannya.
Kau harus turun ke tanah agar aku dapat bicara dengannya.
Ah, serahkan itu padaku.
Harry mengumpulkan seluruh kekuatannya dan memanggil awan di langit.
Dengan kekuatan angin di sekelilingnya.
Carrie naik ke langit dan mengikuti naga perkasa yang memaksanya jatuh ke tanah.
Naga ini harus bertanggung jawab.
Apa yang terjadi?
Apa dia menangis?
Oh, kau bayi yang malang.
Apa kau terluka?
Dia baru saja mencoba membunuhku.
Itu sungguh menyedihkan.
Dia ada di sini.
Olivia, Tabby, dan Carrie saling memandang dengan prihatin.
Penyihir Berkel adalah penyihir jahat yang telah meneror hutan Amazonia dan desa.
Sekitarnya selama beberapa dekade.
Ketiganya hampir sekali menangkapnya.
Tapi dia menghilang tanpa jejak.
dia menghilang tanpa jejak

Anak laki-laki yang memiliki peta kunci emas itu adalah teman naga ini.
Saat dia ke sini untuk bertemu teman kecilnya.
Dia menyadari desa itu telah dijarah.
Dan anak laki-laki itu telah pergi.
Dia mengkhawatirkan temannya.
Teman-teman, pencarian kunci emas semakin menarik.
Mengapa penyihir menginginkannya?
Dia mengatakan kunci emas punya kekuatan yang besar.
Dapat membuka pintu ke dimensi lain.

Gunter pernah bercerita padaku tentang dimensi lain.
Ada banyak jenis dunia di luar sana.
Ada yang baik.
ada yang buruk
Ada yang buruk.
Ada yang lebih buruk.
Sangat penting untuk tetap berada di dunia yang seharusnya.
Membuka dimensi lain hanya akan membawa kekacauan kosmik.
Yang kupahami adalah kita harus menghentikan penyihir.
Dan mendapatkan kuncinya sebelum dia.
Menurut naga, kuncinya ada di dasar pelangi.
Di atas lengkungan Gunung Petapa.
Itu gunung tertinggi di seluruh dunia.
Aku yakin naga akan membawa kita ke sana.
Temannya juga harus diselamatkan.
Kau akan membawa kami ke lengkungan kan, Cuddle?
Saat itu cuaca sangat berangin di lengkungan Gunung Petapa.
Aku tidak melihat pelangi, Cuddle.
Ah, betapa bodohnya aku.
Carrie, kita membutuhkan hujan dan matahari bersamaan.
Untuk mendapatkan pelangi.
Awan putih menghalangi matahari.
Aku hanya bisa menarik awan yang ada airnya.
Dan awan putih itu tidak ada airnya.
Kita perlu Olivia untuk memindahkan awan.
aku tidak tahu

Baiklah, di mana kita?
Olivia melompat ke atas awan tanpa air.
Dan Carrie mulai mengumpulkan air.
Itu harus segera terjadi.
Olivia menyingkirkan awan putih.
Dan Carrie memanggil hujan.
Dan itu dia, pelangi terindah yang pernah mereka lihat.
Trio yang budiman.
Hahaha.
Wow, betapa mudahnya memanggil kalian ke sini.

kau menggeledah desa untuk memanggil kami
Kau menggeledah desa untuk memanggil kami?
Bagaimana lagi aku bisa mendapatkan kunci?

Pelangi di lengkungan gunung tertinggi.

Kau tahu betapa sulitnya itu.
kau tahu betapa sulitnya itu
Di mana penduduk desanya?
Mereka tidak pernah diambil.
Mereka ada di sana.
Yang harus aku lakukan hanyalah mengambil peta dan menciptakan ilusi.

Kadal, ini.
Debu bintang.
ini debu bintang
Tiupkan ini ke desa untuk mematahkan ilusi.
Jaga keselamatan temanmu dan penduduk desa lain.
Kita akan menangani penyihir.
Cukup, dasar penyihir jahat.
Kau tidak akan mendapatkan kuncinya.
Hahaha.

Kalian hanyalah tiga gadis yang ketakutan.
Dia tidak hanya mengatakan itu.
Carrie bangkit di langit dan memandang.

Olivia berjalan di atas awan itu dan meninju wajah penyihir.

Tabby mengambil kunci emasnya.
Dia menyadari bahwa ada kelinci di dalam kunci.

Dan segera setelah dia menggosok kunci itu dengan jarinya.
Sebuah lubang terbuka di udara.
kau mengap apapunmpa

bagaimana kau melakukannya

Bagaimana kau melakukannya? Aku tidak tahu.
Aku baru menyentuh kelinci itu dan berharap mereka membawa penyihir itu kembali ke tempat asalnya.
Aku bahkan tidak bicara dengan mereka.
Ketiganya menyadari bahwa pasti ada kekuatan yang lebih dari yang mereka ketahui.

Dan kemudian mendengar geraman Cuddle.
Kadal membawa ketiganya kembali ke desa.
Dan berterima kasih atas layanan mereka.
Tabby berjanji bahwa dia akan selalu ada.
Kapan pun Cuddle membutuhkannya.
Kembali ke gubuk.
Ketiganya memberitahu Gunter tentang apa yang terjadi.
Hmm, mungkin ini saatnya bercerita.
Tentang asal mula kekuatan kalian.
Ketiganya mendengarkan dengan kaget.
Dan rindu tentang masa lalu mereka.
Tapi cerita itu untuk di lain waktu.